Perum Bulog mendapat perpanjangan waktu untuk melanjutkan impor beras sebanyak 239 ribu ton sampai bulan Juli mendatang.
Hal ini untuk memenuhi kuota yang diberikan pemerintah kepada Bulog di awal tahun 2018 sebesar 500 ribu ton.
Izin impor beras yang diterbitkan Kementerian Perdagangan sebesar 500 ribu ton.
Namun Bulog hanya bisa merealisasikan 261 ribu ton karena keterbatasan waktu penugasan.
Sehingga masih kurang 239 ribu ton.
Jumlah inilah yang akan dilanjutkan importasi.
Untuk itu Bulog mendapat perpanjangan waktu impor beras dari 28 Februari menjadi Juni 2018.
Beras 239 ribu ton tersebut rencananya akan didatangkan dari India dan Pakistan.
kemarin keputusan lima ratus ribu sisanya dipenuhi sampai jadi lima ratus ribu
Ton beras saja, bukan.
Bulan. Ngelanjutin yang kemarin aja. Kemarin.
500 ribu, sisanya dipenuhi sampai jadi 500 ribu. So far sekarang berapa sih, Pak? Memang harus dipenuhi, Pak, sampai 500 ribu. Iya.